Kalau bicara mengenai pertandingan antara Garuda Muda Timnas U23 melawan Guinea.
Kita akan bahas bersama dengan pengamat sepak bola Yusuf Kurniawan.
Malam, Bung. Ini mudah-mudahan bukan suara-suara sedih karena kita tidak bisa masuk Olimpiade ya, Bung ya.
Iya, saya kira apa yang sudah dipersiapkan memang kita harus akui tidak berjalan sebagaimana mestinya ya.
Tadi seperti tadi dikatakan oleh reporter Kompas TV, memang lebih banyak dramanya daripada atraksi di lapangan ya.
Terutama dari kubu Guinea yang benar-benar memanfaatkan waktu yang ada untuk mereka membuang-buang percuma begitu ya.
Sementara dari sisi kita sendiri memang sepertinya anti klimaks ya.
Kalau kita lihat para pemain tidak greget seperti ketika Piala Asia U23 kemarin ya.
Determinasi, terus kemudian kengototan, intensitas gitu ya.
Tadi mereka benar benar berada di bawah bayang bayang physical game yang diterapkan oleh Guinea ya.
Kalau kita lihat mereka kesulitan juga untuk bisa menembus pertahanan kita kecuali lewat titik putih.
Selebihnya mereka lebih banyak mengandalkan fisik, mengandalkan postur ya.
Tidak ada permainan yang membahayakan sebenarnya kecuali aksi aksi individu mereka aja.
Kitanya yang memang tadi tidak kelihatan ya, tidak keluar ya performa.
Karena beberapa pemain saya lihat memang di bawah permainan terbaiknya ya.
Seperti Justin Ivar Jenner, kemudian juga Nathan Choaon.
Walaupun belakangan Nathan sempat memberikan beberapa kali penyelamatan gitu.
Tapi secara umum memang pemain-pemain diaspora kita ini tidak bermain optimal gitu ya.
Optimalnya ini karena memang terbawa dengan strategi mental yang digunakan oleh pemain Guinea.
Tapi atau karena mereka sebenarnya memang sudah lelah dari segi fisik atau juga karena terakhir kebobolan 1-0.
Akhirnya menjadi tidak maksimal.
Kombinasi karena ini rangkaian yang cukup panjang dan melelahkan buat mereka ya.
Sejak persiapan menuju Piala Asia U23, di Piala Asia U23 sendiri yang penuh dengan.
Menguras tenaga, mental, psikis gitu ya.
Sehingga klimaks mereka itu memang boleh dibilang sedang turun ya saat ini ya.
Karena kalau kita mau jujur, peak performance mereka ya kemarin lawan Korea ya.
Nah, ini yang kelihatan tadi.
Sehingga chemistry mereka tidak lagi bisa didukung oleh level fitness mereka gitu.
Dan juga absennya beberapa pemain ini juga ikut mempengaruhi.
Tentu chemistry para pemain itu tidak sama ya.
Memang kehadiran Dewangga gitu ya.
Sedikit untuk bisa menutupi kekurangan di pertahanan.
Tapi tidak bisa secara penuh untuk membantu mempush up performa para pemain kita gitu.
Anda melihat bahwa tadi kesalahan yang dilakukan oleh Witan ini cukup krusial.
Tapi bagaimana sejauh mana mempengaruhi artinya permainan Garuda Muda sampai akhir?
Sebenarnya ya memang itu tadi penaltinya ada sentuhan ya yang dilakukan oleh Witan ya.
Tapi sebetulnya bukan karena itu kita kemudian menjadi kalah ya.
Tapi karena permainan kita sendiri yang secara umum tidak seperti ketika menghadapi Jordan atau menghadapi Korea misalnya gitu ya.
Bahkan mendekati melawan Irak pun juga enggak juga gitu ya.
Memang kita ini seperti serba salah ya.
Karena passing-passing kita juga mudah di intercept.
Jadi kita kecepatan untuk permainan passing game itu seperti yang sebelumnya kita lihat itu tadi nggak kelihatan gitu.
Kemudian priorisasi mereka juga sudah dalam fase turun ya.
Sehingga tidak bisa optimal karena keletihan mental dan fisik juga ya.
Kemudian absennya beberapa pemain bintang kita juga ikut mempengaruhi dinamisasi permainan itu sendiri gitu.
Jadi ini kombinasi lah menurut saya sih.
Bagaimana dengan faktor wasit ini kalau di media sosial ramai?
Kemudian ya netizen rame-rame merasa emosi.
Ikutan merasa apa yang dirasakan oleh Shin Tae-yong juga nampaknya.
Iya, memang kita tadi berharap ada beberapa decision gitu yang bisa di-call oleh VAR ya.
Tidak ada sama sekali review dari VAR.
Tapi sebelumnya kan kita dengar tetap digunakan VAR ya.
Tapi tadi tidak pernah ada apa namanya review on field gitu ya.
Jadi kita menduga-duga apakah ini ada atau enggak gitu.
Termasuk yang penalti kedua yang diberikan kepada Guinea terhadap pelanggaran apa.
Gagal itu kan sebenarnya kalau kita lihat itu Dewangga melakukan sliding mengenai bola dulu gitu ya.
Tapi tidak ada review on field gitu.
Itu yang ya wajar sih kalau memacu.
Marah ya para warganet karena memang situasi kita saat itu sedang butuh gol untuk menyamakan kedudukan.
Sebenarnya kan dari awal ketika kehilangan kesempatan pertama masuk ke final.
Kemudian juga akhirnya harus melawan Irak.
Sampai akhirnya berhadapan dengan Guinea, lawan dari Afrika.
Banyak yang mengatakan bahwa mental nampaknya memang akan diuji ketika bermain melawan tim dari Afrika.
Ini memang akhirnya yang terjadi di lapangan?
Secara mental para pemain memang tidak sama ya.
Antusiasnya ataupun juga kepercayaan dirinya seperti sebelum sebelumnya.
Karena ini kan rangkaian tadi saya katakan panjang ya.
Mereka juga ada fase menukik juga ya.
Karena peaknya sudah lewat sebetulnya.
Kemudian yang kedua tadi, kita tuh nggak bisa bermain cepat ya.
Selalu salah intercept, salah passing gitu.
Membuat kepercayaan diri para pemain dan tim secara keseluruhan juga ikut turun gitu ya.
Tadi berapa kali kan kita saksikan kita kalau duel 1 lawan 1 kalah terus gitu ya.
Dan Guinea ini pintar ya memainkan emosi kita gitu ya.
Dia memperlambat tempo, terus ya drama-drama diving gitu ya.
Itu yang membuat kita akhirnya hilang.
Tentu satu hal kekecewaan ketika tidak bisa melaju ke Olimpiade ya.
Tapi kan sebenarnya ada banyak berharap pengalaman yang bisa didapatkan.
Jadi kalau kita runutkan dari pelajaran yang kita dapatkan dari mulai gagal melaju ke final.
Karena kan bagaimanapun juga kan Garuda Muda ini tim yang memang tidak disangka-sangka bisa melaju sejauh ini.
Kalau dibilang pelajaran, kita banyak banget dapat pelajaran.
Kita sendiri juga mungkin tidak mengira ya sampai melangkah sejauh ini kan.
Bahkan mungkin STY pun juga apa ya.
Ketika dia mencanangkan target lolos semifinal itu kan agak spekulasi juga.
Makanya kita setelah itu sepertinya performa kita tuh sudah mentok ya saat menghadapi Korea itu ya.
Karena kan nggak bisa dipaksa, mereka juga bukan robot ya.
Jadi normal aja dan menurut saya sih kita tetap apresiasi ya.
Melampaui semua ekspektasi ya.
Artinya kalau kita di kesempatan berikutnya ingin berbicara jauh lebih tinggi lagi.
Ya kita harus persiapkan generasi baru gitu ya.
Yang notabene kualitasnya tidak kalah dengan yang saat ini ada gitu loh.
Artinya kita kan dengan tambahan diaspora di tim ini 4 pemain pun itu ternyata bisa tuh mengangkat performa tim secara keseluruhan.
Nah, besok-besok tinggal generasi berikutnya disiapkan.
Artinya ini setelah U23 ini kan berarti yang nanti naik untuk kesempatan Olimpiade berikutnya kan dari U20 kan yang naik kan.
Nah, itu yang saya kira juga dari sekarang harus mulai disiapkan agar pelatih lebih mudah gitu loh.
Untuk bisa menyiapkan kader kader baru di kesempatan berikutnya gitu.
Jadi masalah pengalaman terkait juga dengan mentalitas, apalagi menghadapi lawan-lawan yang sudah.
Artinya para pemain ini kan lebih memiliki pengalaman di laga-laga Eropa ya.
Bisa kita katakan dibandingkan dengan pemain kita yang minim pengalaman di luar.
Dan saya kira ini kita masih punya harapan ke depan ya.
Terutama dari timnas U23 ini karena kan 13 pemain timnas U23 ini sekarang itu kan punya pengalaman di timnas senior.
Artinya untuk ke depan timnas senior kita nih tentu akan lebih baik, jauh lebih baik karena pengalaman yang sudah didapatkan oleh anak-anak U23 ini akan mereka bawa ke senior untuk bertanding di level-level yang lebih tinggi.
Nah, itu yang saya kira akan ada masanya kita bisa menikmati itu ya, karena mereka masih panjang nih.
Tinggal untuk berikutnya nih, untuk kelompok umur berikutnya seperti Asian Games ataupun Olimpiade berikutnya.
Nah, itu yang harus disiapkan oleh federasi dari sekarang gitu. Jangan.
Ini kan boleh dibilang persiapannya kan nggak lama ya.
Proses naturalisasinya juga cepat sekali dalam satu tahun terakhir ini kan.
Bayangkan kalau kita persiapkannya lebih jauh lebih dari itu.
Saya kira hasilnya bisa lebih menjanjikan.
Saya sepakat ketika ada sesuatu yang baik, jangan mengandalkan kepada keberuntungan yang ada begitu ya.
Selalu tim-tim yang bisa melaju sampai akhir itu karena mereka sudah mempersiapkan dengan lebih baik.
Artinya kalau apa yang sudah berhasil dilakukan sekarang, yang menurut Anda ini harus tetap dilakukan, poin-poinnya apa saja?
Ya, tentunya kita kembali ke fondasi ya.
Kita nggak bisa selalu instan ya, dalam arti melakukan.
Diaspora secara babi buta gitu ya, tanpa kita menyiapkan fondasi domestiknya.
Karena kan main bola ini kan tim ya.
Jadi harus ada keseimbangan ya antara pemain-pemain hasil kompetisi domestik dengan pemain-pemain diaspora yang punya pengalaman internasional di Eropa itu di-combine.
Dan sekarang contohnya kita bisa tuh buktikan gitu ya, dengan kombinasi ini kita menghasilkan timnas yang bagus.
Nah, jangan lupakan PSSI juga pembinaan ataupun kompetisi di bawah nih supaya mereka lebih serius lagi.
Berharap pada pemain diaspora loh.
Kita harus juga memproduksi pemain pemain berkualitas dari kompetisi yang berkualitas juga.
Nah, kompetisi kita yang kelompok umur kan boleh dibilang masih belum mumpuni ya.
Ada memang misalnya Elite Pro Academy gitu ya.
Tapi kan itu hanya eksklusif milik Liga 1 ya.
Padahal sepak bola kita luas ya.
Ada Liga 2, Liga 3, belum yang amatir.
Itu kalau misalnya dibuat sebagai sistem untuk piramid sampai ke timnas.
Ini wah potensinya besar sekali gitu.
Ditambah pemain-pemain diaspora yang bisa menjadi instrumen booster ya.
Supaya level permainan timnas kita ke depannya lebih solid lagi.